Sementara itu, seorang model dan pemain film layar lebar Karenina Maria Anderson ditangkap polisi lantaran menjadi pengguna dan menyimpan narkoba jenis ganja di dalam kamarnya di Jalan Daksa, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Dengan mengenakan seragam tahanan dan topi hitam, ibu dua anak ini hanya tertunduk malu saat digiring petugas pada Rabu sore.
Kasat Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan Kompol Ahmad Ardi mengatakan, penangkapan ini berawal dari laporan masyarakat.
Polisi menyita barang bukti satu bungkus tempat rokok yang di dalamnya berisi bungkusan ganja kering seberat 4,1 gram dan satu linting ganja sisa pakai seberat 0,3 gram.
Setelah menerima informasi tersebut, kami dari Satres Narkoba Jaksel melakukan penyelidikan.
Dan pada hari Senin, pada tanggal 31 Juli 2023, sekitar pukul 22.15, saudara K, saudari K, kami ulangi, saudari K, dilakukan
Karenina mengaku menyesal atas perbuatannya dan meminta maaf kepada keluarga.
Permintaan maaf yang sebesar-besarnya untuk masyarakat Indonesia, suami saya, anak-anak saya, keluarga terbesar saya, dan teman-teman terdekat saya.
Maafkan kalau saat ini saya menjadi contoh yang tidak baik.
atas perbuatannya kare nira mengaku menyesal atas perbuatannya dan meminta maaf kepada keluarga
Terancam hukuman 4 tahun kurungan penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.